Ya, hingga Senin pagi, Gubernur Ahok belum menerima surat pengunduran diri dari pejabat Pemprov DKI.
Hal ini terkait tantangan mundur oleh Ahok menyusul mundurnya Wali Kota Jakarta Utara Senin lalu.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama hingga Senin pagi belum menerima surat pengunduran diri dari pejabat Pemprov DKI Jakarta.
Ia bersyukur jika PNS yang tidak suka padanya dan tidak mau mengabdikan diri pada kemajuan Jakarta mundur dari jabatannya.
Menurutnya, masih banyak PNS baik dan berperforma yang belum mendapatkan kesempatan untuk naik jabatan.
Selama kepemimpinan Ahok sejak menjabat wakil gubernur hingga gubernur DKI Jakarta, sudah ada 5 pejabat eselon 2 yang mengundurkan diri.